Konsisten selama 5 tahun menjadi oposisi pemerintah.
Partai Keadilan Sejahtera mulai mencari format politik.
Dan koalisi di pemilu 2019.
Menghadapi berbagai tantangan seperti terus menurunnya tren elektabilitas partai.
Sejak pemilu 2014 dan ancaman perpecahan internal.
Setelah konflik dengan Fahri Hamzah.
Bagaimana prospek PKS di tahun politik kali ini?
Menjelang pemilu 2019, Pilkada serentak 2018 juga menjadi ajang.
Bagi partai politik untuk memanaskan mesin dan mencari format koalisi.
Tak terkecuali PKS yang di awal masa pencalonan kepala daerah.
Di Pilkada serentak 2018 sudah menyatakan akan kembali membina koalisi.
Dengan Partai Gerindra dan Partai Amanat Nasional.
Keberhasilan PAN, PKS, dan Gerindra memenangkan Pilkada DKI.
Menjadi salah satu alasan ketiga partai ini kembali berkoalisi. Kekuatan kami sendiri.
Kami nilai insya Allah kita akan bisa mensinergikan kekuatan-kekuatan itu.
Untuk meraih kemenangan.
Yang kedua, tentu saja juga ini ada semangat ya, kita ingin melanjutkan.
Apa yang pernah kita raih ya pada putaran kedua.
Tidak hanya kompak dalam mengusung calon kepala daerah, ketiga partai ini juga selama ini.
Kompak menjadi oposisi pemerintah dalam berbagai kebijakan di parlemen.
Seperti Perpu Ormas dan Undang-Undang Pemilu.
Namun sejumlah kerikil turut menghiasi perjalanan PKS beberapa tahun belakangan.
Konflik dengan salah satu kadernya, Fahri Hamzah misalnya.
Fahri yang sudah dipecat dari keanggotaan partai dan diputuskan untuk dicopot.
Dari posisi wakil ketua DPR melawan dan akhirnya memenangkan gugatan hukum.
Bahkan Fahri yang hingga saat ini masih duduk di kursi.
Pimpinan DPR menduga ada penyusup yang ingin menghancurkan partai.
Saya mendengar atau memulai menganalisa ya dengan sangat kritis, ada sesuatu di dalam partai.
Saya ingin bertanya itu sebagai penutup terakhir.
Maksud Anda sesuatu itu menyusup itu siapa mereka ini siapa?
Saya kira kader akan mulai merasakannya dalam hari-hari ke depan ya.
Karena ada yang irasional. Ya.
Tiba-tiba orang itu di drive untuk melakukan sesuatu tanpa argumen.

Ini ada lobby-lobby di belakang layar ya yang berlebihan begitu, di entertain.
Tetapi saya cemaskan ujungnya adalah partai kita ini mau dihabisi secara konstitusional.
Dari segi suara, PKS memang sempat menyita perhatian karena lonjakan perolehan suara pada pemilu 19.
Yang meningkat tajam di pemilu 2004 dan 2009.
Namun PKS harus rela kehilangan suara karena kasus korupsi yang menjerat petinggi partai Lutfi Hasan Ishak.
Bagaimana elit PKS menjawab berbagai tantangan politik ini?
Kita simak dalam wawancara khusus berikut ini.
Lalu bagaimana asa PKS menghadapi tahun politik kali ini?
Apa yang berubah dari PKS dalam menghadapi Pileg dan Pilpres 2019?
Untuk menjawabnya, sudah bersama saya saat ini ada Presiden Partai Keadilan Sejahtera, Bapak Sohibul Iman.
Terima kasih Pak Sohibul sudah datang ke CNN Indonesia.
Tadi pertanyaan saya, apa yang berubah dari PKS untuk menghadapi tahun politik ini?
Ada yang berubah nggak sih Pak dari PKS?
Atau sama sama saja paketnya sama, jualannya sama, ide ide kampanyenya sama?
Apa yang berubah dari PKS tahun ini?
Terima kasih, Mas Budi. Ya.
Saya mungkin sebelum menjawab saya ingin sedikit mengoreksi dulu.
Jadi tadi disebutkan ada.
Konflik dengan saudara Fahri.
Saya tegaskan bahwa kami tidak ada konflik dengan saudara Fahri.
Saudara Fahri kemudian akhirnya kena sanksi itu karena disiplin organisasi.
Jadi tidak ada konflik dengan siapa pun.
Publik melihatnya ada pertentangan hingga saat ini. Gitu.
Tapi itu yang sesungguhnya adalah beliau kena disiplin organisasi, melakukan sebuah pelanggaran.
Dan kemudian diproses ya akhirnya seperti itu.
Dan sudah selesai, Pak?
Ya, dari sisi internal kami sudah selesai.
Bahwa beliau menggugat ya nanti kita ikuti juga.
Oke. Apa yang berubah, Pak, dari PKS?
Jelang tahun politik ini, Pak.
Sebetulnya tidak ada yang berubah.
Yang berubah mungkin adalah masalah ritme kerja.
Karena ini sudah tahun politik ya.
orang menyebut tahun politik ya dua ribu delapan belas kemudian dua ribu sembilan belas
Jadi ritme kerja kami tentu sekarang lebih intens ya.
Terutama kita melakukan konsolidasi dan tetap menjaga ya militansi kader.
Untuk memenangkan beberapa kontestasi politik.
Yang terdekat adalah.
Kami akan menghadapi pilkada serentak di 2018 tanggal 27 Juni ya.
Dan kemudian berikutnya kurang dari satu tahun.
Itu nanti tanggal 17 April akan ada pilpres dan pemilu legislatif yang disatukan.
Nah, menghadapi itu semualah kami sekarang ini ritme kerjanya memang ya semakin intensif.
Oke, jadi hanya ada perubahan di kepengurusan dari pemilu yang lalu ke pemilu yang ini.
Tapi secara organisasi, secara kerja keras, secara apa?
Organisasi partai tidak ada yang berubah sama sekali, Pak ya?
Atau inovasi-inovasi khusus yang sangat spesifik.
Kalau dari sisi apa namanya prinsip-prinsip dasar tentu kami karena sudah punya ya dokumen dari mulai manifesto politik.
Kemudian juga falsafah dasar perjuangan, dan kemudian kami juga punya platform ya.
Itu saya kira itu tidak banyak berubah.
Tapi tentu dalam menghadapi landscape ya politik dan juga landscape sosial yang ada.
Ya tentu kami melakukan juga beragam inovasi inovasi.
Di antaranya yang Mas Budi mungkin lihat ya.
Sekarang ini kami melakukan proses untuk bagaimana mengajak ya anak-anak muda untuk bisa bersama PKS.
Ya, berkontribusi dan mengaktualisasikan kemampuan-kemampuan mereka lewat program PKS Muda.
Ya, alhamdulillah bahkan dari kalangan selebritis juga ada yang sudah bergabung ya.
Saudara Adli Feroz ya misalnya, itu beliau menjadi brand ambassador kita.
Itu salah satu ya perubahan yang kita lakukan.
Ya, sebagai bagian dari inovasi menghadapi landscape yang sudah berubah.
oke tapi kalau kita lihat trendnya pak pks ini dari pemilu seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Partai Keadilan sempat sangat mengejutkan di tahun 2004 dan 2009.
Tapi kemudian agak turun yang cukup drastis di tahun 2000.
Mungkin kita bisa lihat dulu tren PKS dari pemilu ke pemilu.
Kalau kita bisa baca trennya mungkin bisa ditampilkan juga.
Bagaimana PKS yang kemudian tampil pertama di pemilu 99.
Kemudian naik di tahun 2004, kemudian naik lagi di tahun 2009.
Dan juga sempat turun Pak drastis di tahun dua ribu.
Kita juga punya data terakhir Pak dari beberapa survei yang kemudian mengcapture elektabilitas.
Salah satunya Poltracking Indonesia yang juga sempat meng-capture ini, Pak.

Mungkin kita punya datanya juga bisa ditampilkan.
Kalau kita lihat Pak, ini kan data Pak, seperti gunung gitu Pak.
jadi seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan naik dua ribu empat naik dua ribu sembilan naik kemudian turun
Dan survei elektabilitas Februari semakin turun lagi.

Apa penyebabnya kemudian secara data?
Statistik terus menurun ini, Pak.
Ya, terima kasih Mas Budi.
Jadi gini, kita harus membacanya apa namanya dari sisi yang lain nih ya.
Nah, kalau kita bicara tentang klasifikasi partai politik.
Nah, di papan tengah ini kita memang fluktuatif.
Tapi kita tetap di papan tengah, tidak jatuh ke papan bawah.
Ini saya kira harus kami syukuri gitu ya.
Meskipun ada penurunan tapi tidak sampai terjerembab di papan bawah, Pak ya.
Kita tetap pantau.
Karena itu kami di 2019 ini punya target karena di papan tengah ini udah 3 kali kita.
Papan atas itu adalah partai yang dua digit.
Target kita di Munas kami menyebutkan bahwa kami ingin masuk ke papan atas.
Jadi buat kami ini kalau bacanya seperti itu sebetulnya tidak seperti yang dikatakan Mas Budi.
Kami tidak naik kami, papan bawah ke papan tengah.
Nah, sekarang saatnya kami pantang kepada atas.
Yang kedua, Mas Budi, ketika kita melihat hasil pemilu dengan hasil survei.
Justru seperti itu, Pak.
Jadi melampaui dari itu.
Ada hitungan sedikit ya, ini mudah-mudahan bisa menjadi referensi.
Begini Mas Budi, jadi ketika disurvei yang ditanyakan partai politik, betul kan?
Begitu pemilu, pertimbangan orang bukan partai politik saya, tapi ada orang.
Nah, data kami menunjukkan bahwa yang memilih PKS berdasarkan partai saja.
PKS itu cuma sepertiga.
Dari total pemilih.
Iya, 2/3-nya itu justru memilih orang.
Jadi kalau mau kita bikin rumus, Mas Budi, yang disurvei sekarang itu adalah sepertiganya.
12%. Iya, itu nada optimisme, Pak.
Tapi apa yang bisa PKS di bawah kepengurusan atau kepemimpinan Sohibul Iman bisa sangat belajar, Pak?
Terkait dengan menurunnya suara PKS dari 2009 ke 2014.

Apa pelajaran paling berharga yang bisa dipakai di pemilu kali ini?
Paling berharga sesungguhnya itu sudah umum ya, adalah konsistensi.
Konsistensi terkait dengan masalah jati diri, ya, idealisme perjuangannya apa, konsisten di dalam realita berpolitiknya.
PKS adalah partai Islam yang mengusung isu bersih peduli profesional.
Ini bersih peduli profesional ini merupakan.
Ciri partai yang sudah tercantum di anggaran dasar sejak PKS berdiri.
dan belum berubah sampai sekarang pak
Di pasal 2 ayat 2 itu jelas.
Ciri partai PKS itu adalah bersih, peduli, profesional.
Nah, kalau cirinya seperti itu, maka kita kalau bisa konsisten dengan itu, kan publik akan melihat bahwa yang diidealisasikan itu memang ada dalam realitas.
Maka di situlah kami berusaha.
Misalnya dalam konteks apa namanya bersih.
Ya, kami sampaikan kepada kader-kader PKS dalam perjuangan ini ya kita harus berpatokan kepada perjuangan yang bermartabat.
Kemenangan yang bermartabat dan penuh berkah.
Ya, ini kan tentu bermartabat ini artinya sebuah perjuangan yang benar-benar ada dalam koridor-koridor yuridis maupun etis ya.
Kemudian yang kedua, saya kira apa namanya?
Yang juga kita lakukan dalam kepedulian.
Kami sekarang tingkatkan sekali kepedulian kami.
Seperti halnya dulu orang selalu menyebut setiap ada bencana PKS paling duluan.
Kami berusaha seperti itu sekarang ya, makin ditingkatkan ya.
Sehingga ada orang yang berseloroh katanya, PKS kenapa paling duluan?
Karena PKS punya jadwal bencana.
Tapi kami perhatikan betul ya.
Nah, di dalam hal ini tentu kami benar-benar membaca keinginan masyarakat ya, seperti apa.
Karena peduli ini bukan hanya bencana.
Termasuk juga dalamnya empowerment.
Kemudian mengadvokasi kepentingan kepentingan publik lewat kebijakan kebijakan.
Yang profesional ya tentu kami sekarang ini ingin kepala-kepala daerah dan pejabat publik PKS di legislatif.
Itu mereka lebih berkinerja dengan baik.
Kita betul-betul adakan evaluasi.
Tapi banyak juga Pak yang kemudian banyak yang agak kecewa kalau melihat slogan PKS yang bersih.
Peduli dan profesional.
Salah satunya adalah bagaimana pejabat-pejabat PKS itu sendiri yang terjun sebagai pejabat publik tidak korupsi.
Tapi kalau kita lihat kan ada data-data yang kemudian itu menyita perhatian dan mungkin saja itu berpengaruh pada suara PKS, Pak.
Kalau kita lihat ada Lutfi Hasan Ishak, kemudian ada Gatot Pujo Nugroho, yang terakhir ada Yudi Widiana.
Gimana PKS kemudian bisa meyakinkan publik bahwa meskipun ada hal hal seperti ini bahwa PKS tetap pada jalurnya gitu Pak?
Oke, saya sampaikan ya bahwa idealisme kita bersih peduli profesional.
Ini kan apa namanya cita-cita kita ya yang terus kita implementasikan.
Tapi kan di dalam konteks realitas ya, tentu ada miss lah di sana sini.
Ya, sehingga juga ada yang akhirnya kena hukum seperti itu.
Tapi Mas Budi harus lihat secara data objektif.
Dari sekian partai yang ada, PKS itu paling kecil.
Ya, dari antara partai yang memang selama 3 atau 4 periode ini masuk di parlemen.
PKS itu paling kecil.
Ya, dalam hal ini bukan berarti kami.
Maafkanlah cuma segini, tidak.
Tapi kami ingin mengatakan bahwa justru dengan adanya masih kader kami yang tersangkut ini, kami mohon maaf kepada publik.
Tapi kami juga mohon doa dan juga dukungan dari publik agar kami bisa lebih baik dari itu semua.
Pak Sohibul, kalau kita lihat PKS ini kan dari pemilu ke pemilu setiap momen-momen politik selalu kerap mencuri perhatian.
Nah, ini menjelang Pilpres dan Pemilu 2019 ini.
PKS kembali mencuri perhatian ketika awal tahun mengadakan atau mengajukan 9 nama calon presiden.
Ini ketika orang-orang sibuk mengusungkan atau mengusung Pak Jokowi kembali menjadi presiden, PKS mengajukan 9 calon presiden.
Apa pertimbangannya? Dijawabnya usai jeda berikut ini. Tetaplah bersama kami.
Ternyata kita juga sama, tiga-tiganya diajak juga ke istana.
Nah ini kalau semuanya ikut ke istana, nanti lawan kotak kosong.
Anda masih di Prime News Special dan saat ini saya masih bersama dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Pak Presiden lagi, Pak Sohibul.
Kalau kita lihat ini PKS ketika orang orang atau partai partai misalnya kalau kita lihat.
Golkar, P3 dan partai-partai lain sejak awal mencalonkan Presiden Jokowi untuk duduk kembali di periode kedua.
PKS justru punya inovasi nih Pak, dengan mengajukan 9 nama calon presiden.
Ini apa sasarannya, apa yang ingin dicapai dari mini konvensi ini, Pak?
Ini tipenya seperti apa? Model-model pertarungannya seperti apa nanti Pak?
Jadi begini, partai politik ini kan sebetulnya hampir sama dengan di bisnis ya.
Bagaimana kita menarik minat orang kepada diri kita. Gitu.
Nah, dalam hal ini karena sekarang kontestasi politik juga sama dengan di bisnis, begitu persaingan besar.
Maka kuncinya adalah inovasi. Kita harus punya improvisasi dan sebagainya.
Nah, kami melihat situasi sekarang ini dalam konteks kepemimpinan nasional ada keinginan masyarakat itu untuk memunculkan pemimpin baru.
Nah, di sisi lain ternyata beberapa partai besar.
Khususnya yang pendukung pemerintah, sekarang justru mereka berlomba lomba dulu duluan untuk mencalonkan kembali Pak Jokowi.
Sehingga ini kan ada suasana yang sepertinya sudah mengajak kita, mendorong kita seolah tidak akan ada perubahan.
Nah, kami melihat ini sebagai sesuatu yang apa namanya, opportunity lah untuk kita kemudian mengusung.
Tapi di sini pertimbangan opportunity tersebut bukan semata mata kami ingin.
tapi kita harus memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan untuk memiliki kemampuan
Jadi kalau kami juga ikut bergabung dengan Pak Prabowo, dengan Pak Jokowi misalnya, ini kan kemungkinan munculnya satu paslon lawan kotak kosong ini besar.
Nah, buat sebuah demokrasi ini tidak sehat.
Sudah ada ajakan itu belum, Pak, untuk bergabung?
Ada, kami diajak ya oleh pihak istana juga untuk bergabung.
Tapi kembali kami tegaskan bahwa ini.
Kita ingin sesuatu yang lebih baik.
Nah, karena itulah kami kemudian udah kita berdasarkan syuro atau diskusi kita semuanya.
Kita munculkan saja calon presiden ataupun wapres dari kalangan internal kita.
Nah, muncullah itu.
Nah, kalau tadi Mas Budi nanya gimana itu prosesnya, ini semua adalah hasil penjaringan dari seluruh kader PKS.
Jadi 9 nama ini muncul karena diusulkan oleh semua kader itu.
Bahasanya semua yang 9 itu punya pendukungnya, punya fansnya lah gitu ya, seperti itu.
Nah, karena itu buat kami di PKS, 9 ini siapa pun nanti yang terpilih menjadi capres ataupun cawapres, itulah kader terbaik kami.
Anda kan ikut dari salah satu dari 9 nama yang diusung.
Ini apa namanya, konvensi yang betul-betul konvensi atau hanya untuk mengusulkan akhir ujung-ujungnya Pak Sohibullah sebagai presiden?
Nanti diajukan gitu untuk siapa pun gitu.
Pertama tadi proses jelas sangat terbuka ya, tidak ada rekayasa apa pun itu dari kader.
Ya muncullah sekian nama.
Memang lebih banyak dari 9 sebetulnya, tapi kita kan kalau sudah sampai dua digit kayaknya kegedean, ya udah 9 aja sepakat.
Nah, yang kedua, proses berikutnya nanti seperti apa?
Nah, sekarang ini semua capres ini itu ditugaskan ya mensosialisasikan gagasan-gagasan dasar PKS ke publik.
Sehingga publik tahu dan juga publik tahu, oh ini loh calon presiden ini dari PKS ini, dan gagasan-gagasannya juga tersampaikan. Gitu.
Di samping itu kemudian kami sudah membentuk tim.
Nah, yang ini dikelola oleh tim sosialisasi, yang kedua ada tim komunikasi koalisi dengan partai-partai lain, dengan tokoh-tokoh politik yang lain.
Nanti kita lakukan oleh dua tim ini.
Nah, nanti tentu akan mengerucut lah ya. Oh, bahwa kita potensial dengan tokoh ini, dengan partai ini.
Tapi seberapa realistis sih Pak PKS bisa yakin bisa menyorongkan salah satu dari kadernya untuk bisa duduk berkompetisi di Pilpres baik sebagai presiden atau wakil presiden?
Sudah menolak istana berarti posisi wakil presidennya Pak Jokowi udah hampir pasti tidak mungkin gitu. Kami sangat.
Yakin, sama saya yakin.
Kalau di sisi partai politik saya katakan ada tiga partai yang bisa berkoalisi, dua partai dengan kami, yaitu PDIP, Golkar, dan Gerindra.
Sekarang karena Golkar dan PDIP sudah mendukung Pak Jokowi, memang menjadi tidak mungkin dengan kami.
Maka kami, keleluasaan kami kalau hanya dua partai kami dengan Gerindra.
Dan itu cukup untuk mencalonkan.
Kalau tiga partai misalnya dengan PAN memang ini juga ideal, tetapi ada komplikasi nanti capres cawapres kan cuma.
Tiga partai siapa yang kebagian, itu ada implikasi.
Tapi saya kira ini juga menjadi satu peluang ya, apakah kami dengan Gerindra atau kami dengan Gerindra dan PAN gitu.
Nah, dari proses itu kalau sudah mengerucut, maka kita membutuhkan chemistry berikutnya.
Jadi kalau sudah ketemu tokoh, misalnya realistisnya kami ini menjadi cawapres, ada capresnya, capres ini ya silahkan memilih dari 9 orang ini.
Anda pun realistis bahwa ini akan diajukan sebagai calon wakil presiden sebenarnya nanti ujung-ujungnya gitu, Pak.
Sohibul dengan apa matematika dua poros yang masih terbuka peluang.
Politik itu bukan hanya emosional, tapi ada rasionalitasnya.
Ya kalau kami 6,7, yang sebelahnya itu berarti kan berapa 13,3, dua kali lipat dari kami, ya kayaknya kayak orang nggak tahu fatsun politik cuma sepertiga tapi ingin jadi capres.
Tapi loh, terus kenapa dinamakan dengan konvensi capres atau capres yang akan diusung?
Kenapa capres? Kenapa nggak beberapa seperti ketua umum partai lain yang sedari awal mendeklarasikan? Karena itu masih ada.
karena itu masih ada peluang juga
Masih ada peluang.
Ada peluang juga kalau kita berkoalisinya lebih dari dua partai.
Misalnya kami berkoalisi dengan partai partai lain ya, misalnya PKS, kemudian PAN, Demokrat misalnya, kemudian kelihatannya PKB belum mendukung Pak Jokowi, kami misalnya ada kesepakatan.
Terus kami konvensi di situ, kan bisa kita juga dapat jadi capres.
Jadi apa namanya, kita pasang capres dan cawapres.
Tapi seberapa realistis sih Pak kemudian dari 9 nama ini kalau kita baca survei-survei terakhir nih Pak.
Sembilan nama yang kemudian diajukan dalam mini konvensi dari PKS ini sepertinya tidak ada yang cukup mencuri perhatian dari survei-survei publik yang ada.
Sementara ini kan politiknya juga kata Bapak tadi harus berdasarkan rasionalitas gitu.
Ini gimana PKS kemudian bisa meyakinkan publik, meyakinkan teman teman koalisinya bahwa.
Iya kan, nanti kan yang maju dalam pilpres itu kan capres sama cawapres tentu.
Jadi elektabilitas kedua pihak inilah yang tentu yang akan apa namanya bisa mengangkat.
Dan yang kedua, jangan lupa dalam kemenangan setiap kontestasi politik itu bukan hanya figur.
Jadi ada figurnya, capres cawapresnya, mesin politiknya. Ini penting loh mesin politik ini.
Dan kami PKS punya keyakinan yang sangat kuat, insya Allah PKS.
Memberi kontribusi terbesar di dalam setiap koalisi apa pun. Oke.
Dan itu sudah terbukti.
Dan seberapa yakin Pak sebenarnya atau seberapa besar matematika dan peluangnya PKS ini melanjutkan koalisi reunian Pak?
Koalisi reuni antara Gerindra dan juga Partai Amanat Nasional.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, tetaplah bersama kami.
Bahwa setelah dia dipecat, dia melakukan perlawanan dan itu yang kemudian dilihat sebagai konflik. Ya.
Silahkan, karena itu adalah sesuatu yang bagi Fahri mungkin konsekuensi logis buat dia.
Saya udah nggak di dalam, ya hantemin aja partai ini.
Saya masih bersama Presiden PKS Sohibul Iman malam hari ini.
Pak Sohibul, jadi posibilitasnya seberapa besar?
kemudian pks berapa besar
Melakukan reuni nih Pak dengan kawan-kawan sejawat ini.
Sangat besar peluangnya.
Karena begini, Mas Budi.
Jadi kami nih untuk Pilkada 2018 ini itu merancang koalisinya.
Itu koalisi yang harus berkelanjutan sampai 2019.
Karena itu kami sudah mereka-reka di 2019 ini kami Gerindra sama PAN ini besar kemungkinan akan bersama.
Nah, karena itu sekarang pilkada ini dirancang seperti itu.
Maka sekarang pilkada-pilkada ini banyak yang kami kemudian bersama-sama.
Dan itu adalah di wilayah-wilayah yang sangat besar.
Pertama di Jawa Barat, jelas kami bertiga.
Kemudian di Jawa Tengah, kami bertiga.
Kemudian juga bersama rekan kita masuk ya di PKB.
Tapi kita bertiga ini tetap bersatu.
Kemudian juga di Sumatera Utara, kami bertiga.
Walaupun belakangan ada 5 partai ikut ya karena memang peluang menangnya besar.
Akhirnya pada banyak yang masuk.
Kemudian juga di mana? Di
Di Kalimantan Timur.
Kemudian di Maluku Utara.
Kami cuma bertiga bertiga.
Di Jawa Timur ya kami PKS dengan Gerindra.
Nah, ini semua adalah menggambarkan bagaimana kedekatan koalisi kami bertiga.
Nah, karena itu ini bisa kemudian ya kita tarik kepada koalisi 2019.
Pak Soebul, kalau kita lihat ini kan pasca Pilpres 2014, apalagi Pilkada DKI Jakarta.
Fakta politik menunjukkan terjadi pembelahan atau polarisasi.

Di sektor elit tapi juga di masyarakat.
Tidak takut PKS dianggap memelihara polarisasi?
Dianggap memelihara pembelahan politik di masyarakat.
Dengan berkoalisi kembali dengan.
Saya kira itu tidak ada hubungannya.
Tidak ada hubungannya.
Ya, kami bertiga ini semuanya terus mengajak ya, dan kita terus menerapkan prinsip.
Tadi yang saya katakan, bagaimana kita bisa menang dengan cara bermartabat dan penuh berkah.
Dalam konteks itu berarti kami tidak ada upaya upaya menang secara manipulatif.
Menang dengan cara-cara curang dan sebagainya.
Termasuk juga mengeksploitasi pertentangan-pertentangan di masyarakat.
Itu tidak bermartabat.
Jadi kami tidak ada hubungannya kami koalisi bertiga ini.
Justru kembali dengan kami berkoalisi bertiga tadi itu.
Ingin supaya demokrasi kita ini lebih baik.
Coba kalau kami, saya sampaikan.
Ini saya kembali buka ya.
Di hari Senin kemarin saya ketemu dengan Gerindra dan kemudian juga dengan PAN ya.
Ternyata kita juga sama, tiga-tiganya diajak juga ke istana.
Nah ini kalau semuanya ikut ke istana, nanti lawan kotak kosong.
Demokrasi untuk memilih pemimpin tertinggi di sebuah negara, calon cuma satu.
Ini tentu sangat tidak sehat.
Tapi tidak khawatir masyarakat akan kembali terbelah dengan pola-pola lama yang mengkhawatirkan itu Pak ya?
Nanti kita terus akan berikhtiar bagaimana masyarakat dari hari ke hari semakin dewasa.
Diawali dengan kedewasaan para elit-elitnya sendiri.
Oke. Pak Sohibul, ini agak sedikit sensitif, Pak.
Tadi meskipun di awal Pak Soebul mengatakan bahwa tidak ada konflik dengan Fahri Hamzah.
Tapi kan fakta politik atau fakta fakta di media kita lihat opini yang berkembang antara PKS dan Fahri itu masih tetap berseteru sampai saat ini.
Bahkan sampai ke pengadilan begitu Pak Soebul.
Sebelum saya minta komentar Pak Sohibul, saya punya sedikit pernyataan Fahri Hamzah yang kita rekam beberapa waktu sebelumnya ketika menjadi narasumber dalam CNN Indonesia Prime News.
Masalahnya ini ada di DPP.
Jadi ada orang tertentu yang sebenarnya aneh di DPP itu.
Kayak di drive oleh orang yang tidak nampak begitu.
Apa namanya yang pandangannya itu.
Pokok.
itu orang yang tidak nampak
itu orang yang tidak nampak
itu pokoknya gitu loh
Padahal ini bukan tradisi dalam PKS.
PKS itu tradisinya kan tradisi partai kader.
Dia itu yang namanya kader itu dijaga.
Riayah namanya, di riayah.
Itu tradisi di dalam partai kader.
Karena itu di PKS itu tidak ada tradisi memecat secara mudah.
Baru dalam rezimnya Sohibul Iman sekarang ini pemecatan itu terjadi secara gampang.
Orang gara-gara salah ngomong di WA bisa diadili, bisa dikeluarin secara sepihak.
Maksudnya selain Anda juga ada yang terjadi seperti itu?
oh ada banyak banyak sekali
Anda tadi kan menyebut bahwa rezimnya Pak Sohibul Iman seperti ini.
Ada contoh yang lain tidak?
Di daerah-daerah itu orang, ya kan saya kan kalau keliling gitu.
Banyak sekali orang diperlakukan secara semena-mena.
Hanya karena datang ke acara yang saya hadir.
Atau ikut deklarasi. Jadi kaitannya masih dengan Anda ini ya? Kegiatan yang saya ikuti.
Pokoknya bersentuhan dengan saya itu dianggap sebagai tabu dan tidak boleh gitu.
Ada sesuatu yang saya mulai baca, ini ada semacam hidden agenda di dalam.
Dan saya mengatakan ini hidden agenda untuk apa namanya menghancurkan partai gitu loh.
Itu yang saya takutkan sekarang ini gitu loh.
Ini menurut saya ini ada sesuatu yang apa namanya yang tidak datang dari tradisi PKS.
Tapi menyelusup ke dalam diam-diam dan ini sedang merusak partai dari dalam.
Sehingga saya membayangkan bahwa ini memang sedang terjadi pengerusakan.
Sebisa mungkin nanti pas sampai pemilu partai ini hilang.
Dugaan saya begitu gitu.
Iya, pertama saya ingin jelaskan ya, Mas Budi tadi.
Bahwa kejadian Fahri ini itu bukan bersumber dari konflik.
Tapi bersumber dari penegakan disiplin organisasi terhadap perbuatan saudara Fahri.
Yang dia ketika diberi arahan oleh Ketua Majelis Syuro di bulan Oktober.
Untuk dia pindah posisi, dia menyatakan iya, siap, pakai bahasa.
Kita taat samina wa atokna, tapi minta kemudian diberi waktu sampai pertengahan Desember.
Diberi oleh Ketua Majelis Syuro.
Tapi begitu masuk bulan Desember, yang bersangkutan mulai AIU AIU tidak mau dipindah.
Ya yang seperti ini jangankan di PKS, Partai Dakwah, organisasi secara umum juga.
Udah pasti penegakan disiplin organisasi dilakukan.
Ini saya kira publik harus memahami konstruk yang sebenarnya.
Bahwa setelah dia dipecat, dia melakukan perlawanan dan itu yang kemudian dilihat sebagai konflik.
Ya silahkan, karena itu adalah sesuatu yang bagi Fahri mungkin itu konsekuensi logis buat dia.
Saya udah nggak di dalam, ya hantemin aja partai ini.
Bahkan semua statement tadi semua ada fitnah semua.
Sekarang aja pengikut Fahri itu ada yang suka nulis.
Di partai ini sekarang.
Bicara kritis langsung dipecat.
Yang bersangkutan tidak diapa-apain oleh kita.
Mengatakan begitu tidak diapa-apain.
Masih sebagai kader lagi sekarang. Iya.
Jadi kami ini kader harus bisa membedakan antara sikap kritis dengan membangkang.
Itu beda sekali.
Anda apalagi dianggap sebagai penyusup yang akan menghancurkan partai kalau.
Itu dia. Jadi Fahri ini ya saya kira dia selalu menganggap dirinya paling penting di partai ini ya.
Ya saya kira teman teman yang senior lebih, saya kan lebih senior daripada dia di partai ini juga.
Tapi kita tidak pernah.
Kemudian itu menjadi sebuah justifikasi bahwa saya lebih baik.
Karena semua itu berdasarkan kontribusi.
Kontribusi itu tentu bukan semata-mata kita menjadi tokoh di luar.
Tapi juga bagaimana kita loyal pada partai, membesarkan partai, menata partai dengan baik.
Jadi saya ingin katakan di sini semua klaim-klaim yang Fahri katakan itu adalah klaim-klaim ya sangat fitnah semuanya.
Termasuk kalimat-kalimat tadi juga semua fitnah, Pak.
Tunjukkan kepada saya ya.
Orang kritis dipecat, gak ada kok.
Bahkan orang itu mengatakan begitu.
Di medsos mengatakan sekarang ini di sini kalau kita bicara kritis akan dipecat.
Dirinya masih kader oleh kita.
Tapi Anda, apa sih yang kemudian Anda baca Pak dari sikap Pak Fahri Hamzah ini?
Apakah dia punya tujuan politik tertentu atau apa yang Anda cium dari gelagat?
Tanyalah kepada yang bersangkutan.
Tapi setiap orang pasti punya tujuan politik, ya motif politik.
Tapi saya nggak tahu apa dia maunya, silahkan ya.
Tentu kita punya analisis, tapi tidak untuk kemudian kita sampaikan gitu ya. Anda melihat
Tapi saya ingin sampaikan satu hal penting ya.
Yang biasa media selalu tanyakan.
Apakah Pak Fahri ini bisa kembali ke PKS?
Saya aja ingin merekrut Mas Budi untuk masuk PKS.
Yang belum pernah di PKS.
saya pkk aja pkk dulu pak
Fahri ini sudah pernah di PKS, pasti kami prioritaskan untuk masuk kembali ke PKS.
Kuncinya sederhana satu.
Akui kesalahan, sudah berbohong, minta maaf.
Di detik itu juga KTA-nya hidup lagi.
Kartu tanda anggotanya.
Asal mau mengakui kesalahan dan.
Udah beres kok.
Nggak ada proses-proses yang luar biasa.
Sudah pernah ada upaya rekonsiliasi nggak, Pak?
Selain proses hukum. Sudah.
Bahkan sudah memanggil orang yang paling sangat dekat kepada yang bersangkutan.
Yang paling dihormati oleh yang bersangkutan.
Misalnya orang tahu bahwa dia sangat hormat pada Pak Anies Mata.
Sudah dipanggil Pak Anies Mata.
Oleh Ketua Majelis Syuro.
Tapi ya seperti ini hasilnya. Ya.
Saya kira itu cukup. Oke.
Ini tidak mengganggu Pak ya bagi PKS ini.
Apakah Fahri ini akan menjadi kerikil-kerikil yang akan menghambat laju PKS ke
Ya tentu adalah pengaruhnya.
Tapi bagi kami itu bukan hal yang terlalu penting ya.
Kita alhamdulillah misalnya kan ketika kami di DKI juga.
Ada suara-suara juga dari ya mereka-mereka ini.
Mimpi kali memenangkan di DKI katanya kan. Ya.
Ternyata kita dengan ikhtiar dan juga tentu yang di atas.
Alhamdulillah kita berubah.
Jadi kita berbuat saja lah.
Negeri ini tidak membutuhkan orang yang banyak klaim.
Negeri ini membutuhkan orang yang banyak karya nyata.
Nah, termasuk negeri ini membutuhkan pemilu yang damai.
Yang tanpa sara seperti itu.
Kalau kita lihat yang terakhir, Pak.
Ini peristiwa kemarin ketika kepolisian menangkap ada sindikat penyebar kebencian.
Yang kemudian di tengah juga banyak dimanfaatkan untuk politik gitu.
Orang-orang rame di medsos ya Pak Sohibul ya.
Ini pasti mengarahkan karena yang diserang Presiden Jokowi.
Kayaknya yang mengorder atau yang memesan ini kubu oposisi.
Pks ini kan selama ini dianggap sebagai bagian dari oposisi.
Anda melihatnya seperti apa Pak Soebul?
Kita semua sepakatlah.
Kita ingin bermedsos yang sehat.
Semua hoax harus diberantas.
Sepakat semuanya gitu.
Nah, kalau kemudian sekarang.
Bicaranya, oh ini dari kubu ini, dari kubu itu.
Udah susah gitu.
Karena dari kami juga menyaksikan.
Itu banyak sekali hoax.
Seperti misalnya websitenya Seword misalnya.
Itu kan banyak sekali.
Dan itu sudah berulang kali kita juga suarakan.
Tapi kan tidak ada tindakan.
Sekarang ada yang seperti ini.
Saya tidak ingin mengatakan bahwa polisi sekarang sedang melakukan politisasi.
Saya tidak ingin mengatakan begitu.
Saya ingin berbaik sangka.
Yang ingin kami himbau adalah.
Tolong penegak hukum.
Kami dukung pemberantasan hoax ini.
Tapi lakukan secara proporsional dan secara adil.
Kalau itu dilakukan.
Insya Allah semuanya.
Sejauh ini belum sampai ke taraf situ.
Saya kira belum.
Jadi saya walaupun tidak sepenuhnya setuju misalnya dengan ungkapan-ungkapan Rocky Gerung misalnya.
Yang paling potensial membuat hoax hoax itu.
Yang punya instrumen.
Nah, karena itu menurut saya sangat aneh gitu.
Kalau kemudian ini dilakukan oleh pihak-pihak yang mungkin secara resources, instrumen.
Terakhir sekali Pak Sohibul.
Bagaimana komitmen PKS ini kemudian menjadikan pemilu ini
Kita agak capek Pak melihat Pilpres 2014.
Nggak habis-habis kalau kita buka gadget ini, Pak.
Isinya berantem terus, Pak.
Komitmen PKS, Pak.
Untuk mengarungi tahun politik ini dengan sangat mulus, sangat damai.
Sehingga kita bisa meskipun berbeda politik tapi kita bisa bergandengan tangan sebagai saudara.
Saya kira Mas Budi, saya kemarin di apa namanya pidato di Jawa Tengah.
Di acaranya Pak Sudirman Said.
Saya sampaikan kepada seluruh kader PKS.
Untuk menciptakan pemilu yang seperti itu.
Yaitu kampanye.
Yang menonjolkan keunggulan-keunggulan pasangan kita.
Silahkan lakukan negatif campaign.
Tapi yang sesuai fakta.
Lawan kita pernah dipenjara karena korupsi.
Boleh kita sampaikan bahwa dia ini nanti tidak amanah karena korupsi.
Tapi faktanya ada.
Itu yang disebut negatif campaign.
Tapi jangan sampai masuk ke wilayah black campaign atau fitnah.
Batasnya itu hanya sampai negatif campaign.
Kalau semua kita komitmen itu.
Kita tidak perlu berbusa-busa.
Pemilu ini adalah menjadi pemilu yang berkualitas.
Dan semua orang merasa enjoy.
Asyik dan enjoy itu Pak.
Yang penting outputnya juga menghasilkan ke-enjoyan.
Dan bisa bermanfaat.
Dan pemimpin yang bagus.
Mudah-mudahan Pak kita bisa mengarungi tahun politik ini dengan damai.
Perangnya bukan perang hoax.
Bukan perang ujaran kebencian.
Tapi berdasarkan fakta.
Terima kasih sekali lagi Pak Sohibul atas perbincangannya.
Selamat mengarungi tahun politik 2018-2019 dengan sangat baik tahun ini.
Demikian wawancara saya dengan Presiden PKS Sohibul Iman.
Dalam Prime News Special Interview.
Dan demikian CNN Indonesia Prime News malam ini.
Saya Budi Adiputro.